Sebagai tuan rumah Piala Dunia U17 November 2023, pemerintah meninjau 165 stadion yang ada di Indonesia.
Hasil evaluasinya ada 22 stadion prioritas yang akan direnovasi dan juga diajukan pada FIFA.
Ketua Umum PSSI, Menteri PUPR beserta PJ Gubernur DKI bekerja sama dengan sejumlah pihak.
Akan melakukan renovasi terhadap 22 stadion prioritas yang akan diajukan ke FIFA untuk Piala Dunia U17.
Renovasi 22 stadion prioritas dilakukan atas evaluasi dari Komite Keselamatan Bangunan Gedung yang diketuai oleh Ditjen Cipta Karya.
Renovasi terhadap 22 stadion yang diprioritaskan ini bertujuan untuk memenuhi standar yang ditentukan oleh FIFA.
Dengan anggaran senilai 1,9 triliun rupiah.
Dari 22 bangunan stadion ada yang dinilai rusak ringan, rusak sedang, dan juga rusak berat.
Inilah 22 stadium ini kita lakukan.
Dan alhamdulillah hari ini mudah-mudahan ada solusi untuk supaya ya JIS menjadi salah satu. Nah, ini tunggu dulu.
Stadion yang diusulkan ke FIFA untuk kejuaraan dunia U17.
Salah satu ya.
Nah, ini yang kita lakukan.
Kemarin kita sudah ada rapat koordinasi PSSI dan FIFA.
Tentu kita mengajukan ya stadion-stadion yang kita merasa bisa.
Untuk buat pertandingan tim nasional masa depan.
Ya, jadi kan kemarin kita sudah uji coba.
Lalu Argentina di Jakarta.
Jadi nanti kalau ada pertandingan lagi.
Kita ingin juga memberi kesempatan banyak stadion lain.
Tidak hanya di Gelora Bung Karno saja.
Supaya tim nasional ini benar-benar dirasakan oleh seluruh penduduk yang ada di Indonesia.
Dan berikut ini kami tampilkan.
Stadion yang diajukan oleh PSSI untuk menjadi lokasi pertandingan Piala Dunia U.